di prediksi harga daging sapi akan terus mengalami kenaikan
Harga daging agar bisa turun seperti sepekan lalu. Namun dirinya memastikan stok daging sapi masih cukup memenuhi kebutuhan warga sampai
Hari Raya. Yang kami sorotin adalah harga daging ya. Kemarin katanya 140, sekarang 150, tapi di daerah lain sudah ada yang 160. Mungkin kemampuan kita daerah ya, menjamin, tadi saya tanya ketersediaan barang. Ya, kalau masalah harga kan ya itu hukum pasar ya, dan mungkin suplainya kurang atau terbatas, kita juga agak susah ya intervensi. Diprediksi harga daging sapi akan terus mengalami kenaikan hingga sehari sebelum Idul Fitri. Harga daging sapi terus mengalami kenaikan menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Di pasar tradisional daerah Sukabumi, Jawa Barat.
Harganya sudah mencapai Rp140.000 per kilogram.
Dari sebelumnya Rp120.000 per kilogram.
Selain harga yang meningkat, penjualan daging sapi pun mengalami kenaikan.
Dalam sehari, pedagang bisa menjual hingga 150 kg.
Tak hanya daging sapi, harga cabai di Pasar Gudang Sukabumi.
Dari sebelumnya Rp40.000 per kilogram.
kini menjadi rp delapan puluh per kilogram
Per kilogram. Kemarin sebelumnya 40.000.
Kemungkinan kalau barangnya tidak ada, kemungkinan naik lagi.
Kemarin teh barangnya nggak ada.
Paling puncaknya kalau itu mah sampai 100.
Menurut pedagang, kenaikan harga ini akibat tidak seimbangnya stok cabai.
Dengan permintaan konsumen yang meningkat jelang Lebaran.
Masyarakat berharap pemerintah bisa menstabilkan harga kebutuhan Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.